Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara Hukum Administrasi Negara.
Merekomendasikan agar jumlah kementerian ditambah dari 34 menjadi 40 kementerian.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habiburokhman mendukung usul penambahan nomenklatur kementerian.
Namun urusan kabinet jadi kewenangan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Habibur Rahman menyebut wajar jika nomenklatur kementerian ditambah dalam pemerintahan Prabowo Gibran.
Mengingat tantangan Indonesia makin besar.
Namun ia menepis hal ini sebagai salah satu cara bagi-bagi kekuasaan lewat kursi di kabinet.
Jangan sampai hanya sekedar untuk mengakomodir kekuatan-kekuatan politik.
Sekjen Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara, Hukum Administrasi Negara Bayu Adi Anggono.
Menyebut pengaturan jumlah kementerian tersebut perlu ditinjau ulang.
Sebab jumlah kementerian saat ini belum menggambarkan keseluruhan urusan pemerintahan yang disebut di dalam Undang-Undang 45.
Kata Bayu dalam rilis resmi yang diterima Kompas TV.
Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara Hukum Administrasi Negara.
Mengusulkan menambah beberapa kementerian baru.
Misalnya Kementerian Pangan Nasional, Kementerian Perpajakan, dan Penerimaan Negara.
Kementerian Pengelolaan Perbatasan dan Pulau Terluar, serta Kementerian Kebudayaan.
sebelumnya pasal lima belas undang undang nomor tiga puluh sembilan tahun dua ribu delapan tentang kementerian negara
Kementerian Negara telah mengatur jumlah maksimal.

Kita dalami wacana pembentukan Kabinet Prabowo Gibran dengan 40 kementerian.
Sudah ada informasi terkait dengan kabinet Prabowo Gibran ini.
Apa yang kemudian menjadi alasan dari Partai Gerindra sendiri mendukung?
Adanya penambahan kursi menteri?
Ya, Livi dan juga saudara, memang tadi Wakil Ketua Umum Partai Gerindra
Habibur Rahman sempat memberikan keterangan terkait isu ataupun wacana terkait penambahan.
Jumlah menteri di pemerintahan Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Yang nantinya akan berjumlah sekitar 40 menteri.
Dan juga saudara, untuk tanggapan dari Gerindra sendiri menanggapi bahwa memang
Penambahan jumlah menteri ini dianggap wajar dikarenakan Indonesia ini merupakan
Negara yang besar, sehingga dari negara yang besar ini dibutuhkan pemerintahan yang besar.
sehingga pemerintahan yang besar yang besar yang besar yang besar yang besar yang besar yang besar
Seperti yang diketahui saudara, memang dalam pemerintahan era Presiden Joko Widodo ini.
Untuk menterinya sendiri ini ada berjumlah sekitar 34 menteri.
Yang mana rinciannya ada 4 menteri koordinator dan juga 4 menteri bidang.
Dan untuk penambahan jumlah menteri yang ini kurang lebih sekitar 4 ataupun 6 menteri ini.
Ke depannya ini tentunya perlu ada kajian lagi dan juga perlu adanya masukan-masukan.
Lagi baik itu dari parpol pendukung maupun dari pihak luar.
Namun perlu diingat sekali lagi terkait pemilihan menteri ini merupakan hak prerogatif.
Dari presiden terpilih sendiri, yang mana ini merupakan hak prerogatif dari presiden terpilih.
Dan juga saudara, untuk selain untuk penambahan jumlah kementeri yang nantinya berjumlah 40 kementerian.
Perlu juga dilihat jumlah parpol pendukung dari Prabowo Gibran itu dari yang tergabung.
Pendukung sudah merapat juga dari parpol luar, yaitu Partai Nasdem dan juga Partai.
Kebangkitan Bangsa, yang mana jumlah kursi pendukung dari pemerintahan Prabowo Gibran ini jumlahnya
Dan juga tentu ini perlu diakomodir tentunya selain menepis isu-isu bagi-bagi kursi ataupun.
Bagi-bagi jabatan ini tentunya perlu diimbangi juga untuk jatah kursi menteri ini dari pihak-pihak.
Berdasarkan keterangan yang saya dapatkan dari APHT ataupun Asosiasi Pemerhati
Hukum tata negara ini selain dari partai politik tentunya perlu juga menteri-menteri.
Dari kalangan profesional dengan proporsional yang tentu saja dari presiden terpilih ini.
Tentunya kembali lagi seperti yang saya sampaikan, ini merupakan hak prerogatif dari Presiden.
Memang saudara, dari Undang-Undang Dasar 1945 ini tidak dituliskan secara rinci jumlah.
Kementerian yang ataupun batasan jumlah menteri yang nantinya untuk membantu presiden. Namun
Ini kita dapat kita berkaca, ini jumlah menteri ini masih dapat ataupun dikembalikan lagi kepada
Dan juga ada beberapa opsi kementerian baru yang nantinya mungkin saja dapat diambil oleh.
Di antaranya seperti Kementerian Pangan Nasional, Kementerian Perpajakan dan Penerimaan Negara.
Kementerian Perbatasan dan Pulau Terluar, serta Kementerian Kebudayaan.
Tapi tentunya kita masih terus menunggu statement ataupun keterangan resmi dari Presiden terpilih.
Prabowo Subianto ataupun nantinya Koalisi Indonesia Maju karena.
Untuk waktu pengumuman kabinet dari presiden terpilih ini tentunya masih cukup lama mengingat.
Pelantikan dari presiden ini masih cukup lama, itu sekitar tanggal 20 Oktober 2024 nanti, Livi.
Baik, terima kasih Taufik Riyadi atas laporan Anda.